Juara Piala AFF U22 di Kamboja ini menjadi permulaan yang baik untuk skuad Indra Sjafri dalam menghadapi dua turnamen berikutnya.
Setelah memenangi laga final melawan Thailand pada Piala AFF Selasa lalu, Osvaldo Haay dan juga kolega tidak bisa bersama-sama atau berlama-lama larut dalam euforia juara. Juara Piala AFF, Coach, selamat atas titel juara kali ini. Akhirnya punya juara lagi, Coach.
Sebab tim nasional kelompok umur 22 akan berlaga di kualifikasi Piala Asia 2020 yang akan digelar di Vietnam Maret mendatang.
Pada November nanti, Timnas U22 juga akan bertanding di SEA Games Filipina. Pasti ya, pasti ini kerangka inti, tetapi untuk lebih menjaga suasana kompetitif, kita akan memanggil 7 pemain baru supaya nanti mereka juga ada semangat kompetitif mereka di TC nanti.